Semangat pagi Sobat Rupiah, bersama saya Zulmi Ramdi.
Saat ini saya berada di Cafe Museum Bank Indonesia.
Nah, Sobat Rupiah, siapa nih yang suka banget belanja dengan barang lokal, terutama UMKM?
Tahu nggak sih bahwa sebenarnya UMKM itu berkontribusi besar terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia?
Di mana kontribusinya tidak kurang dari 60% PDB Indonesia.
Jadi bukan hanya kualitas yang bagus, desain yang bagus dan menarik,
Tapi juga berkontribusi terhadap perekonomian Indonesia.
Di sini Bank Indonesia melihat bahwa UMKM perlu terus ditingkatkan agar bisa go global dan go ekspor.
Sehingga bisa mengoptimalkan dan memaksimalkan pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Nah, untuk bisa membahas hal ini, kita akan mengundang Mbak Lisa Khulasoh dari Departemen Pengembangan UMKM.
Dan Perlindungan Konsumen Bank Indonesia.
Kepada Mbak Lisa, kami persilahkan.
Pagi Mbak Lisa, silakan duduk Mbak Lisa. Ya.
Jadi Mbak Alisa, sebagaimana yang kita ketahui bersama ya Sobat Rupiah,
Bahwa beberapa tahun terakhir ini kita menghadapi pandemi COVID-19, Mbak Lisa.
Nah, ketika kita menghadapi dan sudah melewati COVID-19 tersebut, Mbak Lisa boleh nggak cerita?
Bagaimana upaya Bank Indonesia mendukung UMKM untuk bisa kembali berdiri setelah COVID-19?
Makasih Mas Zulmi. Jadi Sobat Rupiah, UMKM itu memang tadi yang seperti Mas Zulmi sampaikan.
Sangat penting ya Mas bagi perekonomian kita.
UMKM yang terdampak negatif, tapi ada juga yang UMKM yang bisa bertahan bahkan meningkat hasil penjualannya gitu.
Apa yang kita lakukan? Jadi Bank Indonesia dengan adanya perubahan di lingkungan strategis itu.
Jadi UMKM juga harus bertransformasi gitu secara digital, memanfaatkan metode digital.
Caranya kita mengenalkan UMKM dengan platform digital.
Setelah mengenalkan supaya UMKM menggunakan platform itu gitu, Mas.
Setelah mereka masuk ke dalam platform digital, misalnya menggunakan sosial media, kemudian juga apa namanya, e-commerce kayak gitu.
Bagaimana supaya UMKM itu menggunakannya dengan aktif.
Jadi dilakukan pelatihan kepada UMKM caranya menggunakan fitur-fitur di dalam e-commerce itu atau sosial media untuk meningkatkan usahanya.
Terus kemudian bagaimana mereka meningkatkan usahanya, jadi berkembang dengan sosial media itu gitu, atau dengan e-commerce-nya.
Itu dari sisi UMKM-nya. Kedua,
Dari sisi produknya ditingkatkan kualitasnya, diajarin gimana caranya mereka ketika akan memproduksi.
Melihat tren dan preferensi pasarnya gimana?
Misalnya UMKM yang memproduksi kain atau batik atau wastra tenun gitu ya.
Jadi melihat tahun depan itu warnanya yang menjadi tren itu apa? Misalnya warna matcha gitu.
Jadi membuat produknya sesuai dengan tren warna dan preferensi pasar atau taksnya.
Sekarang banyak yang sustainable pakai rotan misalnya. Itu dari sisi produknya.
Kemudian dari sisi pembayarannya, Bank Indonesia memfasilitasi tadi QRIS namanya untuk kemudahan bertransaksi.
Oke Mbak Lisa, jadi Sobat Rupiah, dalam kondisi terbatasnya mobilitas
Salah satu yang dilakukan upaya oleh dari Bank Indonesia adalah pendekatan digital ya, Mbak Lisa ya.
Pendekatan marketingnya, pendekatan peningkatan produknya, dan juga pemanfaatan pemanfaatan informasi lain untuk mendukung kualitasnya.
Ada lagi nggak, Mbak Lisa, kira-kira kebijakan khusus yang memang dikeluarkan oleh Bank Indonesia?
Jadi kalau untuk kebijakan pengembangan UMKM-nya ada tiga, ada KKP namanya.
Korporatisasi, kapasitas dan pembiayaan.
Korporatisasi itu UMKM UMKM itu kan kecil-kecil.
Jadi kalau kecil mereka kurang berdaya disatukan dalam satu kelompok UMKM.
Supaya skala usahanya meningkat, juga mereka bisa memproduksi barang yang bernilai tambah bersama-sama.
Terus kemudian kapasitas dilakukan pelatihan-pelatihan.
Supaya mereka secara sumber dayanya lebih baik.
Misalnya ada potensi usaha apa namanya batik gitu ya, batik yang batik tulis. Nah,
Kita kenalkan bahwa batik tulis itu harusnya memproduksi dengan kualitas-kualitas tertentu.
Warna yang seperti ini jangan terlalu, misalnya tergantung pasarnya gitu ya.
Kalau pasarnya menyukai warna-warna yang soft, mungkin dibikinlah produksi yang warna-warna itu kayak gitu.
Kemudian dari sisi pembiayaan dilakukan pelatihan bagaimana supaya mereka mampu mengakses pembiayaan.
Bagaimana mencatat transaksi keuangannya.
Menggunakan metode alat-alat digital.
Supaya nanti pada saat menghadapi bank.
Mereka punya catatan-catatan yang digunakan oleh bank untuk menilai apakah usahanya layak atau enggak.
Jadi Mbak Lisa, memang dari Bank Indonesia tadi KKP ya.
Korporatisasi, kapasitas, dan juga pembiayaan.
Jika digabungkan juga tadi Sobat Rupiah bahwa salah satu upaya yang dilakukan adalah melakukan marketing.
Bukan hal yang mustahil ya jika ada pembeli-pembeli dari luar negeri yang tertarik dengan produk-produk.
Nah, dalam hal kegiatan Go Global Go Ekspor ini, Mbak Lisa,
Ada nggak sih persyaratan khusus mungkin standarisasi?
Sehingga produk-produk UMKM tersebut dapat menembus pasar mancanegara di luar Indonesia, Mbak Lisa.
Sebetulnya kenapa kita perlukan standarisasi?
Supaya kita bisa memberikan keyakinan gitu pada konsumennya, pada calon buyer bahwa
Produk kita tuh mempunyai kualitas yang bisa diterima oleh internasional gitu.
Sehingga bisa diperjualbelikan lintas negara.
Nah, standar-standar itu di Bank Indonesia kita membuat satu buku namanya buku Panduan UMKM Go Global.
Mas. Di situ lengkap sekali apa saja informasinya.
Terus kemudian di dalam buku itu juga dicantumkan ada 3 sertifikasi.
Yang pertama sertifikasi primer itu yang diwajibkan oleh pemerintah, misalnya SNI.
Terus kemudian PIRT, kemudian sertifikasi halal itu. Kemudian sertifikasi sekunder.
Itu yang diminta oleh buyer internasional.
Misalnya untuk keamanan pangan ada HACCP seperti itu.
Itu diminta oleh buyer internasional.
Ketiga, sertifikasi yang merupakan permintaan tambahan.
Kayak misalkan sekarang banyak yang suka dengan produk eco-friendly.
Terus kemudian yang apa namanya, fair trade gitu, non GMO, vegan seperti itu.
Oke, jadi Sobat Rupiah nih yang memang sebenarnya punya rencana dan punya usaha UMKM untuk go global,
Bank Indonesia sudah mengeluarkan panduan tadi Mbak Lisa ya.
Nah, dalam rangka mendukung UMKM Go Global dan juga Go Ekspor ini,
Sebenarnya ada usaha-usaha tambahan upaya lain nggak sih dari Bank Indonesia, Mbak Lisa?
Ada, jadi selain tadi yang digitalisasi gitu ya.
Kita juga melakukan menyiapkan UMKM yang supaya bisa go ekspor dan go global itu dengan cara
Misalkan pertama ada beberapa langkah.
Jadi UMKM binaan kita banyak.
Tapi khusus yang fokusnya Bank Indonesia adalah yang terkait dengan misalnya mamin olahan.
Jadi kemudian di situ juga ada kopi, teh, dan juga rempah-rempah.
Terus kemudian yang kedua adalah fashion dan kerajinan.
Jadi di luar itu ada juga pertanian juga, perikanan juga.
Produk perikanan juga sangat potensial untuk diekspor.
Tentunya di luar itu juga banyak, tapi fokusnya Bank Indonesia di situ.
Nah, setelah lakukan pemetaan, kedua kita kuras.
Lakukan capacity building kepada UMKM-nya dari sisi usaha dan produk yang tadi kami sudah jelaskan.
Jadi kalau kita mau bawa UMKM-nya ke pasar global, kita tahu dulu kebutuhannya itu.
UMKM-nya dipilih, produknya dipilih juga.
Hanya yang bisa sesuai dengan marketnya itu yang kita bawa ke pasar internasional.
Melalui misalnya promosi perdagangan.
Terus kemudian business matching dengan buyer seperti itu, Mas.
Jadi Sobat Rupiah, memang sebenarnya tidak semua produk bisa menembus negara-negara tertentu.
Ya, maka diperlukan adanya pemetaan terlebih dahulu, pengembangan kapasitas.
Dan yang terakhir tadi baru mencari kurasi sehingga memastikan bahwa produk UMKM tersebut dapat memasuki negara tujuan dengan baik.
Nah, sudah pasti ya Mbak Lisa, Sobat Rupiah juga penasaran nih.
Sebenarnya hambatan apa saja yang dihadapi oleh Bank Indonesia ketika berusaha untuk memastikan bahwa produk-produk UMKM
Hambatannya tadi sebetulnya terkait dengan istilahnya 5K dan 2S.
K itu adalah kualitas, kuantitas, kapasitas, kontinuitas, dan kemasan.
Kemudian 2S-nya sertifikasi dan standarisasi.
Itu harus dipenuhi oleh UMKM yang mau pergi ke pasar ekspor.
Jadi harus tahu market di sana, tujuan ekspornya.
Apakah musim panas, musim gugur, musim dingin.
Nanti bawa produknya sesuai dengan musim itu.
Gitu ya. Kalau musim panas kita bawa produknya yang kain-kain yang bahannya adem. Adem.
Nah, gitu. Terus mereka sukanya apa, warna apa.
Misalkan kalau ke China mungkin kita bawa warna merah, warna kuning kayak gitu. Nah, kita
Jadi kita tahu market intelligence-nya dulu.
Menjadi salah satu tantangan juga.
Kemudian yang lain adalah bahasa, Mas.
Jadi bahasa Inggris harus dikuasai UMKM.
Dan bagaimana nanti UMKM ketika dipertemukan dengan buyer itu.
Mereka mampu menjual produknya, mempresentasikan produknya.
Dalam waktu singkat, 5 menit, tapi dia udah mengcover semua keunggulan produknya. Itu.
Karena buyer itu kan waktunya terbatas.
Jadi dia nggak mungkin mendengarkan cerita terlalu lama.
Untuk tahu produknya bagus atau enggaknya. Mungkin itu.
Supaya bisa mendapatkan informasi yang sesuai.
dan tadi yang terakhir mungkin lebih tepat dipanggil business matching mungkin ya mbak lisa
Memastikan bagaimana UMKM UMKM dapat menyampaikan produk-produknya.
Dengan baik kepada potential buyer yang ada di sana.
Nah, Sobat Rupiah, pembahasan cukup menarik.
Tapi masih ada beberapa informasi terkait permodalan ya Mbak Lisa ya.
Yang nanti sebenarnya tidak akan dijawab oleh Mbak Lisa.
Tapi Sobat Rupiah bisa membacanya langsung di majalah Bicara edisi 100.
Yang dapat diunduh melalui QR yang tertera. Selain itu masih
Artikel menarik lainnya tidak hanya terkait pembiayaan UMKM atau usaha, namun juga terkait menelusuri sejarah Bank Indonesia, rekomendasi kuliner dan tempat healing, serta masih banyak artikel menarik.
Menarik lainnya yang dapat diunduh melalui QR yang tertera. Caranya mudah banget, unduh dari QR berikut, gratis dan tinggal